Akhir pekan ini, ribuan orang bernama Asep yang tergabung dalam paguyuban Asep Sedunia.
Berkumpul di Stadion RAA Adiwijaya Garut.
Belakangan, nama Asep sebagai panggilan kesayangan orang tua untuk anak laki-lakinya di Jawa Barat.
Sudah tidak populer lagi digunakan.
Untuk melestarikan nama Asep, Gubernur Jawa Barat akan memberikan hadiah untuk orang tua.
Yang memberi nama anaknya Asep.

Kaki di Asep ku Asep.
Indonesia. Ke Indonesia. Pak Gubernur, untuk generasi nama Asep bagaimana tadi akan berikan hadiah bagaimana?
Ya, barang siapa anak-anaknya ada nama Asep, insya Allah Pak Gubernur kasih hadiah.
Karena di generasi baru ini makin punah nama-nama yang unik khas Pasundan atau khas budaya kita.
Untuk melestarikan nama khas Pasundan ini, banyak anggota paguyuban Asep sedunia.
Yang memberi nama anak atau cucunya dengan nama Asep.
Rentan usia mereka antara 5 sampai 10 tahun di tahun 2023 ini.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.